Lalu bagaimana kinerja perdagangan antara India dan Indonesia?
Berikut datanya untuk data ekspor impor terlebih dahulu Indonesia dan India.
Ini Indonesia selalu surplus perdagangannya pada tahun 2016 sebesar 7,2 miliar dolar Amerika.
Sementara total perdagangan ini mencapai hampir 13 miliar dolar Amerika.
Sementara untuk 2017 hingga Juni, Januari hingga Juni 2017 atau semester pertama di tahun lalu.
Masih terjadi surplus walaupun surplusnya cukup berkurang cukup banyak dibandingkan dengan tahun sebelumnya.
Hingga bulan Juni 2017 surplusnya hanya tidak mencapai 2 miliar dolar Amerika.
Sementara untuk komoditas ekspor yang didatangkan dari Indonesia ke India.
Yaitu minyak kelapa sawit, kemudian batu bara, biji tembaga, karet alam, dan juga industrial monocarboxylic fatty acids.
Dan sementara ini adalah impor Indonesia dari India, yaitu Salic Hydrocarbons.
Kemudian juga ada kacang tanah, daging binatang untuk jenis lembu beku.
Kemudian ada produk canai, lantaian dari baja stainless dan juga bahan pewarna organik.